Menurut kau bisa lolos seleksi tidak si Roman ini ya?
Aduh, itulah yang aku nggak tahu, Ama.
Soalnya kenapa? Tangannya kan lagi sakit.
Tapi aku sih mau jadi lolos seleksi lah.
Biar lengkap sudah kebanggaanku akan dia.
Tapi kita masih ada, Man.
Ya, jangan maksain lah, Man.
Kalau memang kau laki-laki, bangunlah kau sekarang.
Baru begitu saja kau sudah mau menyerah.
Jangan bikin malu bapak kau ya.
Bapak datang jauh-jauh kemari buat lihat kau menang.
Bukan lihat kau merengek-rengek macam anak kecil begitu.
Udah capek-capek ke parkiran.
Ternyata gak ada apa-apa.
Tiana masih di dalam gak ya?
Pasien yang namanya Tiana masih di dalam nggak ya?
Ibu Tiana sudah keluar dari tadi, Bu.
Ya udah, makasih ya, Sus.
Iya Bu, sama-sama. Permisi Bu.
Coba aku telepon dia.
Maafin aku, Tiara.
Aku terpaksa ngelakuin ini sama kamu.
Terus kamu gak mau.
sam gak mau nurut sih sama aku
Aku.
Orang nih.
tuh memang benar ulfa
Terus apa?
Kok dimatiin?
kok dimatiin sih
Sih?
Perasaanku jadi gak enak.
Enak.
perasaanku jadi gak enak
Tiana pasti mau ketemu sama Gunawan.
Adriana gimana sih ah?
Nyusahin aja ini anak.
Gue akan tunjukin ke semua orang.

Kalau lo itu bukan apa-apa.
Aduh, gue kenapa sih?
Ayo, Rona.

Pada sengaja mau jauhin bolanya.
Gue harus menang demi Wulandari.
Mohon.
Kasih Roman kekuatan ya Allah.
Saya rasa sudah cukup.
Dan yang terpilih adalah...
dan yang terpilih adalah
dan yang terpilih adalah
Hah?
dan yang terpilih adalah
dan yang terpilih adalah
dan yang terpilih adalah
dan yang terpilih adalah
dan yang terpilih adalah
dan yang terpilih adalah
mendingan lo member biaya sana

depon saya belum selesai bicara
Devon, saya belum selesai bicara.
Iya Pak, maaf Pak, biasa.
Karena terlalu happy, Pak. Silakan dilanjutin, Pak.
Kamu terpilih sebagai pemain cadangan.

Diam, diam, diam.
selamat ya roman
Kamu terpilih masuk dalam tim inti.
Hah? Saya, Pak.
Dengan semangat yang kamu miliki.
Saya yakin tim kita pasti akan menang.
Tatap.
Tuhan, izinkan ku berteriak. Karena
Kau berikanku keberhasilan mutlak. Bulan.
Mama, terimalah kemenanganku yang kupersembahkan hanya untukmu.
Ku percaya ini bukan hebatku, tapi karena pertolongan dari Tuhanku, Tuhan kita.
Selamat ya, Roman. Kamu terpilih masuk dalam tim inti.
Hah? Saya, Pak.
Berhasil, Lan. Gue berhasil.
Di Rukun Arbani selamat.
Tuhan, izinkanku berteriak karena Kau berikanku keberhasilan mutlak.
Bulan Purnama, terimalah kemenanganku yang kupersembahkan hanya untukmu.
Ini bukan hebatku, tapi karena pertolongan dari Tuhanku, Tuhan kita.
Lu bengong aja jalan ke Penang beli perak. Roman menang kudu diarak.
Woi, woi.
Jangan, jangan, jangan.
Bobby punya pantun lagi.
Jalan ke Penang naik gajah.
Telepon nggak menang, diemin aja.
Makan sajalah.
Menurut kau bisa lolos seleksi tidak si Roman ini ya?
Aduh, itulah yang aku nggak tahu, Ama. Soalnya kenapa? Tangannya kan lagi sakit.
Tapi aku sih mau jadi lolos seleksi lah. Biar lengkap sudah kebanggaanku akan dia.
Pak, Roman terpilih, Pak, jadi tim inti.
Alhamdulillah. Jadi kau lolos loh, Man.
Kau lolos seleksi, benar?
Iya Pak, alhamdulillah.
Bagus itu. Itu baru anak bapak. Bapak bangga sekali sama kau.
Ini kan berkat doa bapak sama mama juga. Makasih ya, Pak ya.
Terus kan sudah selesai seleksinya, masih di sekolah kau.
Iya Pak, sudah.
Kalau begitu biar Martin jemput kau ya.
Loh, kenapa Martin, Pak? Tak usah lah dijemput aku. Aku pulang sendiri bisa.
Nanti naik angkot atau ojek lah.
Ah, Roman, kau itu kan akan mewakili sekolah.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama kau di jalan, gawat itu.
Sudahlah, kau diam saja di sana.
Biar Martin yang jemput kau, ya. Jangan ke mana-mana kau.
Iya, Pak. Assalamualaikum.
Hebat kali dia. Jadi lolos, Pak.
Senang kali dengarnya. Marvin, kau jemput cepat.
Cepat.
Senang kali aku.
Udah pada gak haus kan?
Lo pada duluan aja deh, gue nunggu dijemput.
Man, gak tahu kenapa ya, semenjak nyokap bokap di Jakarta,
Lu tuh jadi kelihatan aslinya gimana deh.
Ke rumah paman bareng Haji Jaja.
Ternyata Roman anak manja.
Gue gak manja, ini karena gue lagi begini aja nih tangan gue.
Kau bilang aja kalau aku itu mami anak.
dengar dulu anak
dengar dulu ya
Mas, cabut ya. Lupa tangannya.
ya udah pak haji
Berdua salah. Jadi, ya.
Eh, dom.